Jadi kamu orang yang sok jagoan itu.
Saya nggak sok jagoan.
Apa istilah yang cocok untuk orang seperti kamu?
Menghasut warga untuk nggak menjual tanah dan rumahnya.
Saya nggak ngehasut.
Kalau bukan menghasut, apa namanya?
Dia cuma ngebela haknya.
Memangnya nggak kelihatan serius.
Untuk apa pergi ke Jakarta?
Kalau cuma kerja.
Kan bisa di Bandung aja.
Kinanti mau cari pengalaman.
Masa seumur hidup cuma di Bandung?
Sudah sejak lama.
Dalam pikiran papi.
Papi gak ngizinin Kinanti. Waktu.
Mungkin yang gak terlalu lama justru bagus.
Gak banyak melewati rasa sakit.
Cinta mati sama Kinanti.
Kalimat barusan itu harus kamu revisi.
Waktu pelan-pelan akan bikin kamu lupa sama Kinanti.
Dan perempuan lain akan menggantikan Kinanti.
Ya, kamu boleh pergi.
Bawa semua kenangan yang indah.
Yang membuat kamu sedih.
Tinggalkan.
Angkat teleponnya, kita kan buru-buru.
Kalau teleponnya nggak diangkat, kita nggak tahu mesti gimana.
Oh, gitu ya.
Posisi sekarang di gudang Jalan Eceng Gondok, Kang.
Bos Jamal sedang dalam perjalanan.
Akang lapor sama Kang Bahar ya.
Akang nelpon polisi.
Saya mau berhenti jadi copet.
Saya mau berhenti jadi copet.
Saya nggak salah dengar, Bos.
Saya mau berhenti jadi copet.
Bos kan yang memperkenalkan saya ke bidang percopetan.
Mengajak dan melatih saya dengan dedikasi yang tinggi.
Hingga saya bisa menjadi copet yang handal.
Kalau beberapa kali gagal, itu cuma disebabkan karena nasib sial.
Saya serahkan jabatan bos copet ke kamu.
Kalau bos berhenti, yang tersisa dari tim kita tinggal saya sendiri.
Ubed, Dewi sudah nggak ada.
Masa saya jadi bos yang anggotanya diri saya sendiri?
Kenapa bos mau berhenti jadi copet?
Ada yang nyuruh.
Gak mungkin bos mendadak mau berhenti jadi copet kalau nggak ada penyebab.
Mau apa pun, wiraswasta itu ada ruginya.
Kalau nyopet enggak.
Paling cuma nihil atau hasilnya minim.
Saya ke sini bukan mau diskusi.
Saya mau bilang ke kamu, saya mau berhenti jadi copet.
Jadi kamu orang yang sok jagoan itu.
Terus apa istilah yang cocok untuk orang seperti kamu?
Menghasut warga untuk nggak menjual tanah dan rumahnya.
Saya nggak ngehasut.
Kalau bukan menghasut, apa namanya?
Dia cuma ngebela haknya.
Kamu apa, Jamal?
Murad, kamu punya keluarga?
Kalau kamu masuk penjara, siapa yang ngasih nafkah keluarga kamu?
Nama saya Pipit, Komandan.
Kamu punya keluarga.
Kalau kamu masuk penjara, siapa yang ngasih nafkah keluarga kamu?
Kamu belum punya keluarga?
Bukan berarti nggak masalah kalau kamu masuk penjara, kan?
Kalian punya waktu kurang dari 10 menit buat pergi dari sini sebelum polisi datang.
dia cuma getah

Kamu melotot.
Tapi saya nggak ngeliat sorot mata yang berani.
Kamu ketakutan, Jamal.
Kalau anak buah kamu pergi dari sini dan kamu tetap di sini.
Kalau tempo hari saya membiarkan.

Hari ini justru saya yang menyerahkan kamu ke polisi.
Kalian pergi sekarang.
Kamu dan semua warga yang menjadi korban teror, intimidasi.
Harus berani menjadi saksi di depan polisi.